Anda kembali menyaksikan Kompas Siang, Saudara. Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan mengatakan
Salah satu kader partainya berpeluang menjadi menteri di Kabinet Prabowo Gibran.
Zulkifli Hasan di beberapa kesempatan termasuk saat Car Free Day pada hari Minggu kemarin.
Tidak menjelaskan detail berapa kursi menteri yang hendak diminta partainya kepada Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Sebelumnya dalam satu kesempatan Zulhas sempat menyebut bahwa kadernya yang bernama Eko Purnomo atau Eko Patrio.
Akan maju menjadi Menteri Pembantu Pemerintahan Prabowo Gibran.
Namun ia menegaskan penunjukan menteri merupakan hak prerogatif presiden.
Jakarta ada Zita, ada Fasa, ada Eko. Ya tadi Eko kan calon menteri ya.
Tapi kan Pak tadi ada di sini nih tiga-tiganya ngomongin juga nggak nih Pak soal pilkada?
Jadi kira-kira kalau koalisi di Pilgub DKI itu seperti apa sih Pak? Mungkin nanti Mbak Zita atau Mbak
Belum, kan belum ke tunggu dulu pelantikan DPRD.
Jadi Mas Eko itu clue-cluenya mau ke mana sih Pak Zulhas?